Februari 2020, YouTuber sekaligus presenter Alan Wangsa meninggal dunia.
Alan meninggal diduga akibat penyakit gagal ginjal yang telah dideritanya sejak lama.
Gagal ginjal merupakan kondisi saat ginjal tak mampu menyaring racun dalam darah.
Ketika ginjal kehilangan fungsinya, maka racun akan terus menumpuk dan dapat berbahaya bagi tubuh.
gagal ginjal kehilangan fungsinya maka racun akan terus menumpuk dan dapat berbahaya bagi tubuh
Vidi menjalani hidup hanya dengan satu ginjal. Hal serupa terjadi pada wanita berumur 29 tahun bernama Stefania Yuliana. Dalam ginjal Stevi terdapat tumor yang menyebabkan salah satu ginjalnya harus diangkat.
Steffi menjalani operasi pada 2015.
Menurut Stevi, sebelumnya ia tidak punya riwayat sakit ginjal.
Jadi kalau dulu energinya bisa gede banget gitu maksudnya.
Bisa berkegiatan dengan sangat padat, bawa barang bisa banyak-banyak gitu.
Kalau sekarang lebih mudah lelah.
Kalau misalnya kecapean dikit, akan langsung kolik gitu.
Tapi karena udah terbiasa, jadi aku udah tahu harus ngapain.
Jadi kayak udah tahu harus minum obat apa.
Jadi kalau misalnya udah capek dikit, biasanya aku take a break gitu.
Menurut dokter spesialis penyakit dalam Salim Lim,
Kondisi kesehatan orang yang hidup dengan satu ginjal tergantung kondisi ginjalnya.
Anda punya darah tinggi.
Anda punya diabetes.
Nah, salah satunya ginjalnya dibuang.
Ya, karena suatu hal yang alasan medis tertentu.
Nah, mungkin bisa aja Anda akan bermasalah di masa depan.
Tapi kalau fungsi ginjal Anda masih normal, meskipun satu ginjalnya dibuang.
Anda hidupnya masih seperti orang biasa.
Yang pasti, orang yang hidup dengan satu ginjal harus menjaga kesehatannya.
Tidak ada diet khusus.
Sayur dan buah.
Minum air secukupnya.
Serta hindari rokok dan alkohol.
Perlu dipahami, penyebab penyakit ginjal paling tinggi di Indonesia adalah pola hidup yang buruk.
Seperti sering mengkonsumsi makanan siap saji, obesitas, diabetes, hingga kurang gerak.
Sandra Insanasari, Robi Bahtiar, Jakarta.